Ya Allah ya Rabbi ya Karim.
Dipercaya atuh, Mami.
Papi harus memberi keterangan-keterangan.
Dan menyehatkan masyarakat.
Mami mau pulang aja ke rumah yuk.
Itu pancinya digantung di atas itu.
Iya, udah ketemu kok.
Eh, ntar dulu.
Saya masaknya aja nggak bisa.
Kalau nunggu itu baiknya duduk.
Ya, silakan, silakan.
Kok dari dulu judes banget sama saya?
Ya nggak pernah bikin saya suka aja.
Udah itu aja.
Ini teh mau dituangin ke mana?
Oh, langsung aja tuang ke sini.
Kamu mandi cuma pakai dua gelas?
Emangnya saya kodok, mandinya cuma pakai 2 gelas doang.
Terus kenapa pakai dituangin ke situ segala?
Ya, iya kan mau nyantai-nyantai dulu.

Tadi kamu bilang mau sholat Jumat. Sekarang teh udah waktunya sana berangkat.
Iya berangkat, berangkat. Tapi kan ngobrol dulu gitu sama Jihan, ngeteh, ngeteh.
Ah, tehnya ada di dapur. Tolong ya.
Kamu tuh ya udah ngerjain saya mau pulang.
ya minum aja langsung kalau mau
Kang Nata, assalamualaikum.
Boleh Jihan bicara sebentar?
ayah ayah apa mas teh
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Akbar, Allah. Aya naon, Pak Ustad? Khotibnya belum datang, Kang. Maya. Kenapa, Pak Ustad?
Khotibnya belum datang, Kang Haji.
Oh, masa nggak ada yang bisa gantiin tuh?
Ya, daripada waktu Jumatnya habis.
Minggu kemarin kan saya sudah badal kan?
Kalau Kang Kosim apa nggak bosan?
Kan memang biasa makan ko sih.
Ya, Kang Jahal betul.
Kalau begitu Kang Jahal yang jadi khotib hari ini.
Aduh, jangan Pak Ustadz, jangan.
Yang lain aja, Pak Ustadz.
Ini mendesak, Kang Haji.
Ya, sebagai haji saya teh siap.
Tapi saya wudhu dulu.
wah ini udah berapa
Wah.
Pandi, Pandi, Pandi.
Jadi kalau ada yang tanya bilang,
Saya teh sakit perut.
Ya sudah, saya wudhu dulu, Pak Bos.
Tempat wudhu ada di belakang.
Masuk masjid, pintunya di sebelah kiri.
Ke kanan itu arah jalan pulang.
Jangan-jangan kamu ikut sholat Jumat ya?
Jangan sembarang menuduh.
Saya teh sedang menyusun.
Menyusun materi-materi khutbah.
Saya ini mau khutbah.
Saya pengen membuktikan kepada seluruh masyarakat Cikuya.
Subhanallah, Masya Allah.
Anda jadi tidak sabar untuk mendengar isi khutbah dari Kang Haji Jahal.
Begitu pula jamaah-jamaah yang lain.
Anda yakin mereka pasti khusyuk mendengarkannya.
Kalau begitu aneh wudhu dulu.
Ya Allah ya Rabbi ya Karim.
Selamatkan saya ya Allah.
Jangan permalukan saya ya Allah.
Harus bisa, harus bisa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya.
Wal mursalin wa ala alihi.
Wa sahbihi ajmain. Amma ba'du.
waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh
Bapak-bapak sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah.
Saya ingin menegaskan satu hal.
Bahwa manusia ini adalah makhluk sosial.
Karena itu, kita harus menjalin komunikasi yang bagus dan indah.
Baik kepada keluarga kita.
Kepada masyarakat kita.
Dan kepada seluruh umat manusia.
Dan sebagai makhluk sosial.
Bukan mustahil kita melakukan perniagaan.
Sebagai orang yang berniaga.
Kita harus memikirkan satu hal.
Jangan sampai menguntungkan diri sendiri.
Tapi pembeli juga harus untung.
Jadi antara kita dan pembeli harus sama-sama diuntungkan.
Dan sebagai.
Sebagai orang yang berniaga.
Antar orang yang berniaga.
Kita juga harus tolong menolong.
Jangan sampai kita mau menang sendiri.
Gara-gara kita mau kaya sendiri.
Kemudian kita membiarkan pedagang-pedagang lain menjadi bangkrut.
Itu tidak boleh, bapak-bapak.
Lalu saya juga menganjurkan kepada generasi muda.
Agar banyak-banyak menimba ilmu agama.
Baik kepada gurunya.
Sering mendengar tausiah.
Mencarinya di mana-mana.
Agar iman melekat di dalam dadanya.
Tapi juga jangan salah.
Harus juga rajin belajar.
Sehingga ilmu pengetahuan ditambah ilmu agamanya.
Masuk ke dalam dadanya.
Menjadi sebuah keimanan yang luar biasa.
Surat Ibrahim ayat 24.
Tidakkah kamu perhatikan?
Bahwa Allah sudah membuat perumpamaan yang sangat indah.
Yang akarnya menghunjam ke dalam bumi.
Dan rantingnya menggapai-gapai langit.
Semua pengetahuan kita itu.